Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Rekan-rekan, siang ini kita akan menyampaikan hasil kegiatan dari.
Patroli Cyber Direktorat Tindak Pidana Cyber Barreskrim Polri.
Yakni berhasil melakukan pengungkapan kasus terkait dengan.
Pembuatan dan penyebaran konten-konten yang bernuansa sara, hoax, dan seterusnya.
Pada kesempatan ini, atau tepatnya tadi malam.
Tim kami berhasil melakukan penangkapan dan pengungkapan.
Terhadap tersangka yang kami hadirkan di sini.
Yang bersangkutan berinisial slide kedua. Berinisial KB.
Tapi sebelumnya rekan-rekan, ini nanti materinya cukup banyak.
Tolong nanti selektif dalam menyampaikan postingan-postingan.
Menyulut emosi dan dari masyarakat yang melihatnya.
Yang bersangkutan berinisial KB.
Kemudian S1 Sarjana Teknik IT.
Kemudian mantan wartawan media News Crime Investigation.
Kemudian pernah kerja di warnet HA di daerah Cakung, Jakarta Timur.
Dan pekerjaan sampingannya adalah membuat blog.
Kemudian dari blok ini kemudian yang bersangkutan mendapatkan penghasilan.
Isu-isu secara umum yang dibuat atau dikaitkan.
Yakni kebangkitan PKI, kemudian penganiayaan ulama.
Dan pencemaran terhadap tokoh dan pejabat nasional.
Ini unggahan dengan unsur.
Ujaran kebencian terhadap.
Misalnya yang bersangkutan.
Sebelum kami lanjut, yang bersangkutan ini memposting.
Sebagaimana akan kami sampaikan nanti.
Itu menggunakan akun milik orang lain yang berhasil dihack.
Jadi setidaknya dalam penyelidikan awal kami.
Setidaknya ada 3 sampai 5 akun hack.
Namun tadi dalam pemeriksaan kemudian diketahui.
Yang bersangkutan juga bisa mengambil alih kurang lebih 1.000 akun Facebook milik orang lain.
Ini galerinya antara lain.
Harusnya Islam itu pindah ke agama jadi Kristen aja biar nggak tolol.
Itu diposting di Facebook.
Kemudian juga selain itu.
Dia memasukkannya ke dalam bloknya yang telah.
Yang sudah dibuat oleh yang bersangkutan.
Misalnya Israel akan segera membangun 3.000 unit rumah di Yerusalem Timur dan seterusnya.
nanti tolong agak selektif deh
Agak selektif dalam menyampaikannya untuk.
Kalau tadi sampai dengan halaman 8.
Itu adalah postingan yang berkonten SARA.
Maka berikutnya adalah yang berkonten isu hoax.
Atau berita bohong.
Musnah di Indonesia.
PKI akan menyerang Indonesia dalam waktu dekat.
Waspada untuk membantai umat Islam dan Muslim di Indonesia.
Ini terkait dengan konten isu penganiayaan ulama.
Yang berminat jadi anggota PKI dan bisa membunuh ulama.
Hubungi kader PKI.
Misalnya di kantor cabang PKI di Jakarta nomor sekian, sekian, sekian.
Kemudian di Bandung.
Kemudian dijawab.
Postingannya kami hanya ingin membunuh ulama.
Udah itu aja.
Harusnya Pak Tito nggak usahlah dikasih tahu.
Kalau ada yang menyerang ulama.
Biar hilang ulamanya pelan-pelan.
Toh kalau ulama habis di Indonesia,
Antara lain, nggak bisa sok bela negara lain.
Kemudian Said Agil Siraj.
Juga menyerang secara pribadi kepada tokoh nasional lain.
Si Habib Cabul yang lari dari hukum.
Firsa adalah ajaran Nabi Muhammad.
Ya, tolong jangan terlalu rinci nanti.
Itu terkait dengan penghinaan terhadap tokoh nasional dan tokoh agama.
Selanjutnya terkait dengan unggahan.
Rekan-rekan, selanjutnya yang ingin kami sampaikan bahwa
Akun Facebook milik orang lain.
Yang kami identifikasi misalnya.
Sekarang yang bersangkutan sudah membuat laporan polisi.
Atas kegiatan yang bersangkutan untuk.
Menghack akun Nitinegoro.
Kemudian ada juga akun Putri.
Akun Ikhwan Al-Ihsan, dan sebagainya.
Mungkin itu yang dapat kami sampaikan kepada rekan-rekan.
Oh iya, satu lagi.
Yang bersangkutan juga membuat blogspot.
Pelan-pelan.
Pelan-pelan. Ah.
Hampir semua media ada di sini.
Misalkan karena dari penelusuran bahwa yang bersangkutan.
Mendapatkan keuntungan secara finansial dari.
Kegiatan yang bersangkutan ini.
Mungkin itu rekan-rekan yang dapat kami sampaikan.
Ya, betul.
Betul.
Ya.
jadi itu apa
Kalau yang satu lagi itu ideologis. Nah, dia ini posisinya.
Ya.
Bagaimana cara melakukannya?
Ini tidak usah ditulis.
Sudah saya catat di sini.
Cukup saya aja yang tahu.
Nanti kalau dikasih tahu caranya.
Nanti banyak yang mencontoh, mengikut.
Ini secara ideologi yang bersangkutan merasa.
Sebagai kaum minoritas di negara ini.
Merasa sakit hati atas berbagai pemberitaan-pemberitaan di media.
Yang mendiskreditkan salah satu agama atau agama yang dianut.
Dan dari sisi atau motif ekonominya juga.
Sementara ini kami gali juga yang bersangkutan mendapatkan.
Keuntungan secara finansial.
Dari pembuatan blok tadi.
Yang terakhir itu dia masih punya sisa 900 sekian dolar.
Kurang lebih setahun.
Konten ini ada sebagian yang dibuat sendiri.
Juga sebagian dia repost dari orang lain.
Ya, kurang lebih begitu.
Sarjana IT dia.
Dulu sarjana dari mana?
Triguna Utama. Mas ini.
STMIK Triguna Utama.
Kasih.
ya silahkan pak
mulai kiri kanan tengah semua digarap
Ya.
Silakan, Pak. Mulai kiri, kanan, tengah semua digarap. Apakah motif tadi yang dibayar tadi ada orang yang pesan?
Yang bersangkutan ditangkap kurang lebih jam 23 tadi malam.
Saat ini barang bukti yang kami sita.
Sebagian ada di laboratorium forensik.
Sedang dilakukan olah digital.
Perkembangan terkait dengan pertanyaan Bapak tadi.
Nanti akan kami jelaskan lebih lanjut.
Ya.
Eh,

Dirilis.
Yang bersangkutan tetap mencoba masuk atau memphishing.
Akun-akun milik orang lain.
Yang mana yang berhasil itu kemudian diambil alih.
Pak, dia tergabung dalam kelompok-kelompok seperti MTA atau XX Saracen apa dia hanya sendiri saja?
secara peringatan dengan pahlawan ibu desa
Perlu kami sampaikan bahwa penyelidikan kami di Direktorat Tindak Pidana Cyber.
Selain memfokuskan kepada perilaku perorangan.
Perilaku kelompok dan perilaku perorangan.
Atau perbuatan perorangan.
Maka yang ini yang kami sampaikan.
Berbeda dengan case sebelumnya.
Yang bekerja secara berkelompok dan saling berhubungan.
Khusus tersangka ini bekerjanya sementara.
Hasil penyelidikan kami sampai dengan siang ini sendiri.
Kalau saya nggak ada unsur yang atau dibayar siapa pun gitu.
Atau motif yang siapa yang bayar atau apa, nggak ada.
Ya tujuannya hanya untuk mencari makan aja. Gitu.
Ya paling dapat 200 ribu, 300 ribu, berapa sih?
Cuma $1, $2 doang.
Nanti secara detail akan kami dalami.
Mungkin itu cukup.
Yang bersangkutan akan dijerat dengan pasal berlapis.
Pasal yang berkaitan dengan.
Tindak pidana menyebarkan ujaran kebencian.
Pasar yang disangkakan dengan.
Tadi SARA, kemudian illegal access.
Dan berita bohong.
Mas, berapa besar dampak hoak-hoak yang dia buat di dunia maya? Berapa orang yang baca, berapa orang yang kemudian menyebarkannya kembali?
berapa orang yang bercampur

Akan sedang kami dalami karena barang bukti yang bersangkutan sedang dilakukan pemeriksaan di
pak irwan meskipun tidak memberitahu cara melakukan hijacking atau pembajakan atau visi buah akun
Hijacking atau pembajakan atau phishing sebuah akun, apakah Bapak akan memberitahu kepada kita bagaimana kita sebagai pemilik akun untuk memproteksi akun kita supaya tidak gampang dibajak oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab lalu mengatasnamakan kita?

Salah satu cara adalah membuat password yang susah ditebak. Jangan menggunakan.
Misalnya tanggal lahir atau nama sendiri, nama keluarga, gunakan password yang berbeda-beda atau.
Yang agak sulit. Secara acak aja, Mas. Sementara ini hasil pemeriksaan kami secara acak. Yang mana
Yang lemah nanti itu yang diambil. Baik, mungkin itu aja. Terima kasih atas perhatian dari rekan-rekan.
Nanti lihat di yang tadi tentang SARA, tentang illegal access, tentang berita hoax dan pornografi. Oke?
Ya nanti masih kita dalami. Tapi ada kemungkinan itu, Pak Irwan, ke depan? Ya belum bisa kami berikan jawaban sekarang. Ya nanti untuk
Perkembangan secara komprehensif akan kami sampaikan di lain waktu. Pak, terkait latar belakang.
Pelaku ada kecenderungan bergabung dengan kelompok-kelompok radikal tertentu nggak? Sejauh ini.
Tidak. Jadi sebagaimana yang kami sampaikan tadi, motifnya hanya sakit hati sebagai pemeluk.
Agama minoritas di Indonesia.
Yang melalui pemberitaan-pemberitaan sering merasa agamanya dirugikan. Kemudian yang kedua,
Dari sisi ekonomi tadi itu dia memperoleh keuntungan finansial dari usaha dia untuk memposting.
Namanya konten-konten yang tadi kami sampaikan. Total keuntungan berapa? Tadi yang belum ditarik itu.
Masih kurang lebih 900-an dolar. 900 dolar dari berapa bulan atau berapa tahun, Pak? Nah, itu nanti kami dalami dulu. Kan.
Kami tetap harus bekerja sama dengan perbankan.
Dolar Amerika. Berapa rekening, Pak, dia Nah, itu nanti kami dalami. Pak, total berapa akun sih?
Kemungkinan per hari. Pak, penegasan total berapa akun, Pak, ini? Tadi sih menurut hasil sementara dari
Lab kurang lebih 1.000. Tapi yang sudah dirubah ke passwordnya itu kurang lebih.
Ada kemungkinan lebih dari 1.000 ke depan? Ya, kemungkinan. Nanti kita dalami lagi.